Ibu tiri lu kan baik sama gue.
Gue gak mau ngemis-ngemis belas kasihan dari dia.
Terus lo mau ke mana sekarang?
Oh, gini aja deh.
Kebetulan bokap gue punya beberapa kontrakan.
Nah, satu atau dua yang lagi kosong.
Dan besok lu mau balik atau masih mau nginap di situ, itu terserah lo.
Tapi yang gue saranin lu ya.
Lebih baik kamu pulang aja.
Kayaknya Alex tulus deh membantu.
Weh, ada apaan lo?
Dia bukan cewek yang
Dia teman gua.
Pergi dari sini.
Ya!
Makasih.
gue mau kemana
Malam-malam.
Gue juga bingung sih gue mau ke mana. Kayaknya ke rumah tante gue ya, ke rumah tante gue nih.
Bahaya lo sih.
Gue tahu lo gak bisa nerima cinta gue.
Jangan ditolak kebaikan gue.
Mana sok?
Bah, itu sepertinya si Seneo, yang suka ribut sama Abah.
Firasat saya tidak enak. Pasti mereka tuh dendam. Wah, bawa euy.
Ayo.
ayo kita ajak ke asal ya biksa renung
Bah, dicegat euy.
Bagaimana teh?
Madung, kalau kata maestro catur idola saya.
Kang Utut mati langkah dong.
Mah, dalam keadaan mendesak seperti ini.
Kita harus saling diadu.
Ayo, Bah. Der ah.
Eh, ngapain kamu di sini Jakarta?
Ingat gak dong?
Eta si Jarot yang bikin rusuh di Bandung.
Jarot yang kerusuhan di Bandung euy.
Eh, kamu di Jakarta mau bikin rusuh lagi?
Orang wadol sia jadi jelema teh.
Ini dari kekuasaan gue.
Gua kagak bakal lepasin lo pada ya.
Ulah pipilueun lagi urusan barudak.
Jangan ikut campur.
Kalau sekali lagi kamu ikut campur.
Urusan sama dewek. Abah Rama.
Kalau Mondi bilang.
Mending lain kali setiap ketemu mereka.
Ngindarin aja, Bah.
letaknya itu enggak pakai menteri

Isinya cuma dendam, Bah.
Dan dia gak ada kapok-kapoknya.
Udah, kemod.
Kamu biarin aja mereka mendendam.
Biar mereka benci.
Mereka juga yang merugi.
Kita tinggal minta perlindungan saja sama Gusti Allah.
Abah sama Om Dudung kan habis nyari Reva.
Gimana? Ketemu nggak?
Nah, kamu tahu?
Iya, tadi aku ditelepon sama Raya.
Sampai sekarang juga si Neng Repa.
Kita lanjutin cari lagi sementara.
Tapi kalau tidak dapat, ya terpaksa cari lagi besok.
Yaudah kalau gitu Mondi sama teman-teman biar mencari-cari Reva lagi ya, Pak.
Nolongin Abah tadi.
Lapar.
Untung wae.
Tante.
Penghuninya lagi keluar kota.
Makasih ya, Pak.
Saya permisi dulu, mau keliling komplek.
Sebenarnya ada apa sih, Reva?
Cerita aja sama gue.
Sebenarnya gue kabur dari rumah Lex.
Aku kabur dari rumah.
Karena bokap gue ngajak gue pindah ke rumah baru.
Yaitu rumah yang dia beliin buat istri mudanya.
Tapi gue tuh gak sanggup ada di situ.
Bayangin aja gue baru datang.
Tiba-tiba gue dikasih aturan yang banyak banget.
Dan ada satu aturan yang gue gak bisa terima.
Kayak misalnya gue gak boleh bawa temen ke rumah.
Ya, gue kan tetep butuh temen dong.
Biar gue coba bantu ngomong sama ibu tiri lo.
Ibu tiri lu kan baik sama gue.
Enggak.
Gue gak mau ngemis-ngemis belas kasihan dari dia.
Terus lo mau ke mana sekarang?
Oh, gini aja deh.
Kebetulan bokap gue punya beberapa kontrakan.
Nah, satu atau dua yang lagi kosong.
Dan besok lo mau balik atau masih mau nginap di situ, itu terserah lo.
Lebih baik kamu pulang aja.
Kayaknya Alex tulus deh mau bantuin.